PT Freeport Indonesia berinvestasi sebesar 18,6 miliar US dollar untuk periode 2021 hingga 2024.
Investasi ini untuk pengembangan operasional bisnis dan pembangunan smelter di Surabaya.
Smelter ini diharapkan akan menunjang hilirisasi sumber daya alam Indonesia dan meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara.
PT Freeport Indonesia mempersiapkan investasi besar untuk mengembangkan pertambangan di Indonesia.
Pada periode 1973 hingga 2020, PT Freeport Indonesia telah berinvestasi sebesar 18 miliar US dollar.
Kini untuk periode 2021 hingga 2041, perusahaan ini akan berinvestasi sebesar 18,6 miliar US dollar.
Richard Adkerson mengatakan, penambahan investasi ini karena prospek pasar tembaga dan emas semakin baik ke depannya.
Selain untuk pengembangan operasional bisnis, bagian investasi ini senilai 3 miliar US dollar diperuntukkan untuk pembangunan smelter di Jawa Timur.
Seiring berkembangnya PT Freeport Indonesia, maka pertumbuhan ekonomi dan sumber daya manusia Indonesia akan semakin baik.
pertumbuhan elektrik dan seperti yang anda tahu dunia ini semakin banyak yang mengembangkan
And with investments in carbon reduction, whether that's through electric vehicles or through alternative energy generation in solar and wind power.
That requires more and more cops.
And it's such a
Tremendous opportunity for our company and for the country of Indonesia.
Significant producer of copper when the value of copper will be growing in the future.
Dalam kesempatan yang sama, yaitu orasi ilmiah bertemakan transformasi ekonomi melalui hilirisasi dengan kearifan lokal di Universitas Indonesia Depok.
Menteri Investasi atau Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Bahlil Lahadalia menyampaikan.
Pentingnya investasi Freeport bagi hilirisasi atau penciptaan nilai tambah komoditas.
Dalam upaya pengembangan industri yang berdampak positif bagi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dan Amerika 4 tahun terakhir tidak pernah menjadi nomor 4, sekarang juga udah menjadi nomor 4.
Karena realisasi investasi Freeport smelternya di Gresik yang hampir 3 miliar US dollar dan sudah berhasil sekitar 1 miliar US dollar.
Kalau kita belajar.
kalau kita belajar
kalau kita belajar
kalau kita belajar
Ada.
kalau kita belajar
Cara lain yang
Salah satu di antara.
Adalah negara berkembang menuju negara maju.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Dekan.
Itu harus instrumennya adalah hilirisasi.
Maka Bapak Presiden memerintahkan untuk melakukan hilirisasi.
Menunjang sumber daya manusia sebagai salah satu bagian penting mendukung hilirisasi.
PT Freeport Indonesia memberikan beasiswa bagi 60 mahasiswa Universitas Indonesia.
Mahasiswa mendapatkan beasiswa 5 juta untuk satu semester.
Sedangkan 10 mahasiswa asal Papua diberikan beasiswa biaya kuliah hingga lulus.
Program beasiswa dan orasi ilmiah ini disambut baik mahasiswa Universitas Indonesia.
Yang pasti senang ya, karena tidak untuk mahasiswa Papua sendiri ada sekitar 5 sampai 10 orang yang menerima.
Nah, kebetulan saya menjadi salah satunya yang pasti senang dan bersyukur ya, Kak.
Dan dengan penerimaan beasiswa ini sangat membantu saya, soalnya kan saya sebagai anak rantau juga anak kos ya.
Jadi kayak ini bisa menambah buat biaya hidup saya di sini. Gitu.
Orasi ilmiah oleh PT Freeport Indonesia dan Menteri Investasi BKPM digelar di 7 universitas yang tersebar di Surabaya,
Yogyakarta, Bandung, Depok, Jayapura, dan Makassar.